Yang akan berlangsung pada hari ini, di mana hari ini akan berlangsung pertandingan antara Indonesia melawan Thailand.
Yang akan digelar pada pukul 16.30 nanti.
Seluruh akses masuk ke GBK total keseluruhan ada 12 pintu, kemudian di dalam ada 8 pintu yang menuju akses ke gedung GBK.
Kemudian juga di dalam GBK sendiri.
Ada sebanyak 48 pintu yang dilakukan penjagaan oleh tidak kurang dari 3.180 personil gabungan yang sudah tergelar di berbagai zona. 48.